Ya, meski libur telah usai, saya yakin pasti banyak cerita di balik liburan Anda berkumpul bersama keluarga.
Termasuk orang yang satu ini sosoknya, yaitu Presiden Joko Widodo.
Tidak pernah tidak ada cerita ya untuk Pak Presiden.
Saat libur panjang kemarin, Presiden Jokowi menyempatkan mengantar sang cucu Atta Sri Narendra memangkas rambut.
Memanfaatkan long weekend, Presiden Joko Widodo menyempatkan mengantar cucu memangkas rambut di sebuah pusat perbelanjaan di Jakarta Pusat.
Ini bukanlah kunjungan pertama cucu Presiden Joko Widodo Jan Eta Srinarendra ke salon khusus anak ini.
Kegiatan tersebut dianggap positif oleh netizen setelah Jokowi mengunggah fotonya melalui akun Facebook.

Yulia Alfatina merupakan pemangkas rambut yang beruntung mendapatkan kesempatan memangkas rambut cucu Presiden Republik Indonesia.
Fajar Fadila, CNN Indonesia.